Wow, bagus sekali hasil make up kamu.
Kamu tuh betul-betul berbakat.
Ini kosmetik yang akan membuat kulit kalian jadi lebih glowing.
Nggak ada kerutan, mau dicoba nggak?
Saya bakal buktiin. Ini saya juga pakai skincare ini.
Eh, Mbak, ya ampun, Mbak.
Mbak kan udah cantik ya, Mbak.
Tapi kalau ditambah dengan kosmetik dan skincare ini,
Mbak jadi tambah lebih cantik.
Kerutan-kerutan di muka itu akan hilang seketika.
Seperti muka saya.
Dandanan kamu aja nggak meyakinkan.
Pakai sok-sokan mau dandanin orang.
Skincare dan kosmetik paling ampuh.
Dan saya udah coba sendiri.
Dan saya akan jamin kulit kalian jadi tambah lebih glowing.
Cerah dan kerutan itu bakal hilang seketika.
Saya mau dong didandanin sama kamu.
Di dalam kan?
Make up kamu. Kamu tuh betul-betul.
Semua produk yang kamu pakai untuk make upin saya barusan.
Yaudah kalau gitu saya buatin bonnya ya, sebentar.
Ini Bu, bon belanjaannya dan ini barangnya.
1,2.
1,2. Masukin situ aja ya.
Ini Bu barangnya, terima kasih banyak ya.
Ini buat kamu aja.
Loh, enggak dong, Bu. Kan ibu yang beli, masa buat saya?
Gimana kamu mau rayu customer untuk beli produk kamu?
Kalau kamu sendiri dandannya seadanya.
Dengan kamu pakai makeup ini, kamu pasti lebih gampang dapat customer.
Biar banyak pembelinya. Apalagi kamu jago dandanin orang.
Nih, buat kamu.
Nggak tahu kenapa, setiap kali aku melihat anak ini, aku merasa bahagia sekali.

Baiklah kalau gitu, kita permisi dulu ya, Bu.
Terima kasih ya.
Rumah ini bukan rumah ibu lagi, Kohar.
Bapak sudah memperjuangkan rumah ini mati-matian.
Nanti kalau ibu ada rezeki.
Ibu bisa beli rumah lagi.
Yang lebih besar dari ini, Bu.
Gue pikir dia nggak datang, Dok.
Katanya lo datang juga ya.
Gua kalau udah janji.
Hitung aja sendiri.
Cuma muka lu ganteng.
Ada apa nih?
Lagi banyak duit.
Belum.
Dapat jatah warisan.
Heh, kalau gitu kan enak.
Kali aja hari ini hari keberuntungan lu.
Tuh, cakep dong.
Boleh, siapa takut, ayo boleh. Udah.
Demen nih kalau begini nih.
Aduh, si Kohar ke mana sih?
Handphonenya dari tadi nggak aktif-aktif.
Ya Allah, Meka juga nih handphonenya.
Gak bisa dihubungin.
Ya Allah Meka, kamu ke mana aja sih?
Ibu dari tadi gak bisa hubungin kamu.
Handphone aku mati, Bu.
Emangnya ada apa?
Kak Ida kenapa?
Dia masuk rumah sakit mau operasi usus buntu.
Ya ampun, semoga Keisha gak kenapa-napa ya, Bu.
Kohar juga gak bisa dihubungin lagi handphonenya.
Yaudah Bu, gimana kalau misalkan kita ngecek keadaan Kak Aida ya?
Ya udah, bentar ya, Bu.
Kok kosong ya?
Apa jangan-jangan udah dioperasi ya?
Permisi Bu, cari siapa ya?
Suster, pasien Aida di sini ke mana ya?
Apa anak saya sudah dioperasi, suster?
Operasi? Operasi apa ya, Bu?
Operasi usus buntu. Anak saya tuh harus operasi usus buntu.
Kalau nggak bisa gawat katanya, suster.
Maaf Bu, setahu saya setelah diperiksa hasilnya baik-baik saja.
Gak perlu dioperasi.
gak perlu dioperasi
Maaf, Sus, mungkin orang itu bukan Aida yang kita maksud kali.
Pasien yang namanya Aida cuma satu di sini.
Suaminya namanya Kohar kan?
Biayanya bagaimana, Suster?
Biayanya ditanggung oleh BPJS, Bu.
Ya Allah, Meka.
Kelewatan banget sih tuh anak, dia udah nipu ibu.
Aida juga pakai ikut-ikutan lagi.
Tega banget sih sama ibu.
Ibu udah, Bu, Ibu jangan emosi dulu.
Mungkin ini tuh cuma kesalahpahaman doang.
Kesalahpahaman gimana, Meka?
Mereka berdua udah nipu ibu.
Kamu dari mana?
Kok malam baru pulang?
Dina habis dari galerinya Badai, mah.
Kamu nih kerjaannya ke galeri melulu.
Harusnya kamu tuh udah mulai siap-siap.
Untuk keberangkatan kamu sekolah ke luar negeri.
Ya udah, mulai sekarang.
Kamu siapin segala sesuatunya, ya.